Baik, kita coba untuk membahas topik ini pada malam hari ini dan saya sudah bersama dengan Nizar Zahro yang merupakan Ketua DPP Partai Gerindra.
Selamat malam, Bang Nizar.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian melalui sambungan telepon ya ada Eva Kusuma Sundari, Sekretaris Badan Diklat PDI Perjuangan.
Selamat malam, Mbak Eva.
Malam, Mas Isar, Mas Indra.
Baik, kami juga masih menunggu dari pihak pemerintah begitu ya, dari Kementerian Keuangan ataupun Kementerian Dalam Negeri terkait dengan hal ini.
Tapi saya mulai dari Mas Nizar terlebih dahulu. Mas Nizar, Anda Partai Gerindra melihatnya seperti apa ketika kebijakan ini turun, kebijakan yang sebenarnya baik begitu tentu saja ya untuk para PNS.
Tetapi kemudian di daerah justru kebingungan, salah satunya adalah di Surabaya contohnya begitu.
Kalau di Jakarta menyikapinya jungkir balik untuk mempersiapkan dananya dari mana begitu.
Ya, pertama karena regulasi. Kita tahu bahwa regulasi tentang THR ini kan baru tahun ini.
yang dimaksudnya baru tahun ini
Baru tahun ini adalah berdasarkan PP 19 tahun 2018, yaitu THR bagi semua pejabat negara, PNS, pensiunan, dan lain sebagainya.
Yang menjadi masalah dalam Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2017 tentang APBN itu, di situ memang ada khusus untuk pegawai.
Bahwa itu totalnya adalah 365 triliun.
Nah, untuk komponen THR itu sekarang komponennya bertambah, Mas.
Kalau dulu THR itu kan hanya gaji pokok.
Sekarang itu THR selain gaji pokok ada untuk tunjangan kinerja dan juga THR pensiun.
Sehingga totalnya adalah 37 triliun.
Yang menjadi masalah di sini adalah munculnya PP 19 tahun 2018 itu tentang THR itu kan melibatkan tiga kementerian.
Pertama adalah kementerian-kementerian PAN, RB sebagai pemimpin di sini.
Kemudian Kementerian Keuangan, dan yang ketiga adalah Kemendagri.
Kementerian Keuangan itu bertugas untuk melaksanakan pembayaran.
THR dan gaji 13 dan 14 untuk lembaga dan juga kementerian pusat.
Kemudian Kementerian Pan RB itu menentukan alokasinya.
Yang menjadi masalah timbulnya seperti Wali Kota Surabaya yang menyatakan tidak siap untuk pembayaran THR.
Yang dimaksud adalah tidak siapnya itu karena ada dua komponen yang saya sebut tadi.
Dua komponen tadi apa tadi?
Ada THR tunjangan kinerja yang meliputi adalah tunjangan keluarga, tunjangan jabatan, tunjangan umum.
Tunjangan kinerja dan lain sebagainya.
Ini yang membutuhkan dana besar, hampir sama dengan tunjangan dengan gaji pokok.
Jadi yang dana besar itu tunjangan kinerja.
Tunjangan kinerja yang meliputi tunjangan keluarga.
Biasanya kan THR dari gaji pokok saja.
Untuk tahun kemarin Hanya gaji pokok saja. Tahun-tahun sebelumnya begitu.
Untuk PNS semua di daerah.
Hanya satu gaji pokok aja. Tidak.
Karena yang dimaksud Bu Risma tadi sedikit mungkin nanti kita bisa putarkan lagi ya.
Yang dimaksud Bu Risma tadi sebelum tahu-taunya sebelumnya nggak ada.
Yang dimaksud nggak ada itu THR tunjangan kinerja. Yang nggak ada itu adalah tambahan Tunjangan kinerja.
Tunjangan jabatan dan lainnya.
Karena itu kalau memang direalisasikan ke Surabaya hampir hitungannya melebihi dari 120 miliar.
Dan itu kan menjadi pertanyaan apakah itu tidak melibatkan DPR.
Karena untuk pembahasan APBD pemerintah kabupaten dan pemerintah provinsi itu sudah ada aturannya Permendagri 33 tahun 2017.
Melibatkan DPRD ya.
Tentang tata cara aturannya.
Oke, saya memahami terhadap PP ini.
Bahwa pemerintah pusat sudah.
Memberikan dau terhadap pemerintah provinsi dan pemerintah kabupaten seluruh Indonesia.
Tapi ingat, DAU yang diberikan itu adalah DAU hanya gaji pokok.
Termasuk gaji 13 dan gaji 14.
Pemerintah pusat tidak bisa buang badan atau lari dari tanggung jawab dengan mengatakan ini kan sudah desentralisasi.
Kalau sudah ada kekurangan, misalkan pemerintah pusat sudah memberikan gaji.
THR, kekurangan tunjangan ya mohon diambilkan dari APBD kabupaten atau juga provinsi yang masing-masing.
Itu yang sebenarnya keberatan dari daerah.
Keberatan masalah dua.
Di Surabaya saya yakin uangnya ada.
Cuman Bu Risma meyakini ada tata aturan yang akan.
Ya nggak bisa main comot begitu ya maksudnya ya?
Dia memindah anggaran misalkan ada silpa.
Sisa lebih anggaran tahun lalu yang digunakan untuk pembayaran THR tunjangan.
Mohon maaf ya, bukan THR gaji pokok.
Tunjangan dia harus membutuhkan persetujuan dari.
Tapi kalau THR yang gaji pokok yang tahun-tahun sebelumnya sudah ada itu dananya dari mana itu?
DAU tadi itu?
Jadi THR ini kan baru dua kali berlaku.
Kayak kemarin kita mendapatkan THR itu hanya gaji pokok.
Sekarang ditambah dengan tunjangan kinerja.
Lah DAU itu pemerintah menetapkan dengan gaji pokok dengan celah fiskal.
Dengan cara fiskal yang cukup.
Kemudian kalau dia mengambilkan terhadap DAU.
Sementara DAU itu adalah sangat memberatkan terhadap pemerintah daerah.
Sudah plat merah istilahnya dari Kemenkeu.
Tadi kalau kita simak pernyataan dari Menteri Dalam Negeri.
Nanti kita juga akan munculkan lagi ya.
Menteri Dalam Negeri itu mengatakan bahwa.
Sudah dibahas dengan sejumlah pemerintah daerah.
Kepala daerah, bahkan itu permintaan dari mereka.
Dan lain sebagainya begitu.
Dan kemudian mempertanyakan apakah Surabaya itu.
Pemkot Surabaya itu miskin sekali, tidak ada uang.
Bukan, masalahnya saya bilang regulasi.
Iya, kita akui bahwa THR itu sudah dibahas oleh anggota DPRD.
Pimpinan DPRD masing-masing provinsi dan kabupaten.
Tapi gaji pokoknya, bukan THR yang tunjangan kinerjanya.
Sekarang THR tunjangan kinerja mau diambilkan dari mana?
Karena pemerintah pusat sudah memberikan dau total fiskal bersifat desentralisasi.
Itu adalah gaji 12, 13, dan 14 dan THR.
Tapi yang gaji pokok.
Sementara di PP-nya menjelaskan yang dimaksud THR itu dalam pasal 4.
PP 19 tahun 2018 yang dimaksud THR itu meliputi gaji pokok bulan Mei.
Ditambah tunjangan jabatan, tunjangan keluarga, tunjangan kinerja.
Yang jadi masalah poin yang kedua nih.
Kalau misalkan dia punya.
Kalau gaji pokok saja sudah seperti tahun lalu, tinggal copy paste saja ya.
Karena masalah sudah selesai di DPRD masing-masing lah.
Tunjangan kinerja ini kan ada akibat PP.
Walaupun Ibu Menteri Keuangan sudah menyampaikan bahwa itu sudah dibahas di Undang Undang APBN.
Apalagi fraksi Partai Gerindra waktu itu berkeberatan untuk mengesahkan.
Karena salah satu regulasi.
global itu maksudnya tidak satuan tiga langsung ya
Satuan tiga langsung.
Tapi untuk tunjangan kinerjanya kan dasarnya ada HPP yang diterbitkan.
Oleh Pak Jokowi kemarin.
Ini perlu dipahami oleh pemerintah pusat.
Agar tidak kemudian menjadi masalah.
Ini kan baik untuk masukan bagi pemerintah pusat.
Kita akan ke Mbak Eva nanti ya setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.
Prime News segera kembali.
Baik.
Sebelum ke Mbak Eva Sundari yang di ujung telepon.
Kita akan lihat kembali pernyataan dari Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo.
Dan juga pernyataan dari Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Terkait dengan THR ini.
Tanya pada Bu Risma sendiri.
Wong itu surat yang kami perbuat itu adalah permintaan daerah.
Pada saat kami rakor kepala daerah yang dihadiri oleh Sekda dan ketua-ketua DPRD.
Di seluruh Indonesia bahwa.
Semua nggak ada masalah. Saya.
Kemarin ke Lampung.
Lampung juga sudah menganggarkan.
Apakah benar Pemkot Surabaya miskin sekali?
Nggak ada uang.
Anggaran gaji tunjangan pegawai tinggi sekali.
Nanti aku bicara sama DPR.
Aku memutuskan sendiri.
Kalau besar kan ya.
Kok berat ya.
Wah, ya apa?
Mosok nggawe APBD rek.
Di surat edarannya, Bu. Kebijakan pemerintah. Sesuai dengan kebijakan pemerintah daerah.
Berarti harus berikan, Bu, ya? Hah?
THR itu juga harus diberikan kan.
Loh, enggak ada.
Inilah.
Kemarin-kemarin nggak ada kok.
Kita langsung ke Mbak Eva.
Mbak Eva, jadi bagaimana nih ketika di Surabaya mengatakan anggarannya tidak ada,
Harus dibahas dulu dengan DPRD.
Tapi kata Pak Menteri ini sudah.
Apakah Surabaya miskin banget gak ada uangnya begitu?
Bagaimana sebenarnya duduk masalah ini, Mbak Eva?
Saya percaya bahwa dalam memformulasi kebijakan melalui penjajakan.
Bahkan Pak Joko.
Pak Cahyo juga menyatakan.
Bersama Menkeu sudah melakukan konsultasi pada daerah-daerah.
Dan kesimpulan dalam konsultasi tersebut.
Bahkan Pak Cahyo menekankan ini atas permintaan dari daerah-daerah.
Itu disimpulkan bahwa kebijakan tersebut adalah visible.
Nah, tentu ketika termasuk statementnya Bu Menkeu bahwa ini bisa didanai oleh APBD.
Tentu ada dasarnya.
Nah, saya.
Kemudian kontak ke Mas Rudi.
Wali Kota Surakarta.
Untuk menjajaki sebetulnya di mana peluang dari APBD untuk menambah komponen.
Tadi yang disebut Mas Nisar ya.
Komponennya tambah dua.
Yaitu tunjangan kinerja dan tunjangan keluarga ya Mas ya.
Jabatan dan keluarga.
Dan Mas Rudi menceritakan.
Memang kita harus.
Konsultasi dengan DPR.
Dan butuh persetujuan DPR.
Untuk menggunakan resources yang ada di APBD.
Salah satunya tadi adalah dari Silva.
Dan strategi yang akan dipakai oleh Mas Rudi adalah.
Mengajukan pendahuluan APBNP.
Untuk menggunakan silpa.
Yang ada di.
Untuk membiayai kinerja.
Karena tunjangan-tunjangan yang lain relatif sudah tercover.
Jadi tinggal 13 M.
Dari kebutuhan di.
Supaya semua komponen.
Dari THR yang.
Dengan komponen baru itu bisa tercukupi.
Dan ketika saya tanya bagaimana.
Ya, ini kan kepentingan yang.
Komponen pasti akan setuju.
Akan aneh kalau kita menolak.
Itu yang pertama.
Ini Pak Jokowi kan kepala pemerintahan.
Semua harus mengikuti.
Dan karena sejak awal bahwa.
Formulasi kebijakan ini.
Dilakukan dengan konsultasi.
Dengan analisis potensi APBD.
Maka adalah mungkin untuk melaksanakannya.
Oke, jadi maksudnya.
Karena ini sudah menjadi kebijakan dari presiden.
Sebagai kepala pemerintahan.
Begitu ya, dan juga kepala negara tentu saja.
Maka kendala-kendala apa pun itu ya.
Dicarilah oleh kepala daerah terobosannya.
Jangan mengeluh seperti maksudnya.
apa yang dimaksudkan seperti budisma
Apakah demikian maksudnya Mbak Eva?
Ya, karena menurut saya.
Seperti yang digambarkan.
Oleh Bu Menkeu.
Ada potensi untuk bisa ditutupi.
Maka saya rasa Bu Menkeu kan prudent banget ya.
Dan toh kalau ini.
Kan yang terpukul adalah
Pak Jokowi sendiri kan.
Dan Pak Jokowi tentu nggak akan mau mengambil kebijakan.
Atau memukul dirinya sendiri.
Jadi mungkin Bu Risma.
Perlu untuk mendapat arahan ya.
Di mana sebetulnya peluang.
Tapi benar Bu Risma.
Bahwa Bu Risma.
Ngomong aku harus ke.
DPR nih. Dan memang.
Itu yang dilakukan Pak.
Juga beberapa bupati dari PDI Perjuangan yang saya.
Telepon bahwa oh bisa Mbak ini gini gini gini, seperti itu.
Kendala memang ada.
PDP perubahan gitu. Oke, jadi kondisi realnya.
Memang ada seperti yang.
Disampaikan Bu Risma.
Intinya kan begitu ya, tetapi bukan berarti itu jalan buntu, maksudnya begitu ya.
Betul. Dan Mbak Risma kan juga ngomong, aku harus ngajak ngomong ke DPRD dulu dong.
Iya, hanya bahwa prosedurnya memang seperti itu.
Dan saya yakin teman-teman DPRD pasti mendukung karena potensi pembiayaan itu ada di APBD memang.
Tinggal prosedur untuk eksekusinya membutuhkan persetujuan politik dari DPRD.
Jadi intinya secara normalnya memang tidak bisa gampang seperti itu yang seperti yang disampaikan Bu Risma.
Saya tadi saran ke waktu di dialog malam ini. Artinya lebih kepada apa ini menurut
Itu kebiasaan pemerintah kota, kabupaten, provinsi pasti punya silpa.
Silpa tahun anggaran yang berjalan.
Misalkan sekarang tahun 2018, dia punya SIPA 2017.
Tetapi untuk menggunakan silpa, menggunakan untuk membayar THR, tunjangan kinerja, jabatan, dan keluarga itu.
Memang membutuhkan persetujuan dari.
Makanya Pak Cahyo dengan Kemendagri dengan surat edaran.
903 mestinya di situ spesifik mengatakan.
Kalau memang tidak ada anggarannya bisa diambilkan dari Silpa dan mekanismenya bisa APBD perubahan.
Yang menjadi masalah Bu Eva di sini ada beberapa kabupaten yang memang minus.
Dia nggak punya silpa, terus membayar itu nggak ada, pastinya dia akan berhutang.
Nah, yang berhutangnya pemerintah kabupaten kota itu juga harus persetujuan dari DPR.
DPRD kota atau juga DPRD kabupaten.
Sebetulnya sekali lagi saya tegaskan ini adalah miskomunikasi Kementerian RB PAN, Kemenku dan Kemendagri.
Karena kalau kita teliti PP 19 tahun 2018 itu kan asal usulnya dari Kementerian RB dan PAN.
Memunculkan tunjangan kinerja, tunjangan jabatan, tunjangan lain sebagainya.
Tapi tidak memikirkan untuk yang APBD diambilkan dari mana.
Ini menurut saya solusinya adalah kita kalau memang ini apa.
Lebih baik kita tata dulu aturan-aturan regulasinya sehingga PP-nya yang keluar baru Mei ini tidak menjadi kebingungan dari pemerintah. Jadi menurut Anda itu
jadi menurut anda itu sebenarnya letaknya ada masalah miskomunikasi
Miskomunikasi regulasi antara Pan RB dan Kemendagri.
Dan Kemenkeu juga.
Ataukah memang maunya pemerintah ada kebijakan populis tapi kemudian secara prakteknya di bawahnya tidak.
Dikatakan seperti itu, pemerintah ingin memberikan kebijakan populis, apalagi ini dalam tahun politik.
Tapi pemerintah lupa melihat regulasi yang sebelumnya.
Andai kata PP itu dikeluarkan Januari, maka pemerintah daerah, kabupaten, kota, provinsi bisa bersiap diri dari mana dana APBD yang diambilkan.
Tapi karena ini adalah Mei, walaupun kita tahu komentar dari Kementerian Keuangan Dirjen Otoda mengatakan bahwa ini adalah untuk menghindari barang-barang naik.
Kalau diumumkan Januari nanti barang-barang naik.
Menghindari inflasi. Dan sebagainya.
Tidak seperti itu, kita harus tata dulu regulasinya. Semestinya saran kita dari Partai Gerindra, semestinya regulasinya itu.
Diterbitkan di bulan Januari atau di bulan sebelum Mei, sehingga pemerintah daerah bisa menyiapkan APBD-nya secara baik untuk bisa menutupi terhadap turunan aturan dari PP 19 tahun 2018.
Nah, baik Mbak Eva, soal dicarinya terobosan upaya solutif karena ini sudah menjadi kebijakan dari kepala pemerintahan yaitu presiden begitu.
Memang itu satu hal tertentu ya, tentu saja harus mengikuti dan dicarikan mencari mencari solusi dari kepala daerah tersebut.
Tetapi intinya kendala itu ada dari penganggaran yang seharusnya normal normal saja menjadi harus dicarikan terobosan atau solusi yang bisa menjawab itu.
Ketika itu kemudian ditanyakan, maka persoalannya menjadi ada dugaan ini menjadi miskomunikasi antara Kemenpan RB, Kemendagri dan Kementerian Keuangan.
Tapi juga ada kesimpulan yang lain bahwa ini pemerintah inginnya kebijakan populis di tahun politik, tetapi tidak memikirkan soal regulasi secara detail sehingga terjadi hal seperti ini.
Menurutku ini problem gaya ekspresi komunikasi antara Solo dan Surabaya, Mas.
Ekspresif spontan kan Bu Risma ya.
Padahal Bu Risma di dalam statementnya ada solusi sebetulnya. Yaitu aduh aku harus ngomong sama DPRD.
Nah, Mas Rudi juga ngomong, oh gampang itu Fa, ini kan tinggal ngadep ke DPRD.
Jadi sebetulnya formulasi kebijakan ini.
Bukan seperti yang di Pak Nisar ya.
Ini regulasi harus ditoto dhisik sampai rapi baru.
Lah, tapi ternyata sebetulnya solusi itu sudah ada di dalamnya.
Dan ternyata yang merespon spontan hanya Bu Risma, yang lain santai saja.
DKI juga jungkir balik katanya Bu Eva.
Tidak harus kemudian ditata sedetail mungkin sampai spekulan nanti ikut main menaikkan harga.
Jadi menurut saya ini justru.
Kebijakan yang cerdas, bikin suatu pengumuman yang ngakalin kelompok-kelompok spekulan.
Sehingga tidak memainkan harga.
Jadi saya melihatnya ini menurut saya patut diapresiasi bahwa meskipun diumumkan di tengah-tengah siklus anggaran.
Tetapi ada solusinya di dalamnya.
Seperti yang sebetulnya secara implisit diomongin Bu Risma.
Atau secara santai Mas.
Rudi menjelaskan ke saya, santai aja tadi malam, oh gampang itu, gitu.
Jadi sebetulnya nggak ada problem yang sangat signifikan.
Masing-masing tahu bagaimana menyelesaikannya. Tapi.
Mbak Risma gaya ludruk gitu loh. Mas Rudi gaya ketoprak.
mas rudy gaya ketoprak
Oke, baik. Jadi menurut saya nggak ada yang sesuatu yang signifikan. Ya.
Baik, nanti kita lanjutkan setelah jeda ya, Mas Nizar.
Akan mengomentari pernyataan dari Mbak Eva.
Kami masih akan segera kembali.
Terkait dengan topik pembahasan malam hari ini.
Tetaplah bersama Prime News.
Ada penjelasan bahwa ini sebenarnya adalah soal komunikasi masing-masing kepala daerah.
Kalau di Surabaya Bu Risma sebenarnya walaupun menolak tapi di situ ada solusi.
Jadi yang dimaksud Mbak Eva sebenarnya.
Memang ada kekagetan mungkin dari.
Tetapi sebenarnya intinya ada jawabannya.
Yaitu apa namanya solusi-solusi.
Seperti misalnya Silpa dan lain sebagainya.
Berbicara dengan DPRD.
Sebenarnya itu persoalannya.
Hanya itu saja persoalannya.
Karena ada komponen tunjangan kinerja, tunjangan jabatan, tunjangan keluarga.
Sehingga kemudian harus ada langkah solutif dari kepala daerah.
Tapi intinya ada solusinya.
bukan menjadi masalah ini sebenarnya
Apakah seluruh daerah sama menurut anda?
Solusinya menurut saya karena kita sudah mengakui desentralisasi.
Otorisasi di pusat.
Karena pusat sudah memberikan desentralisasi.
Maka mewajibkan terhadap DOB, daerah otonomi baru.
Atau juga daerah-daerah yang sudah lama menjadi kabupaten, kota, dan provinsi.
Akan tetapi mandiri yang ada di pemerintah kabupaten kota.
Itu tidak seperti Solo dan Surabaya.
Ada daerah-daerah yang kesulitan.
Yang memang anggarannya defisit.
Bahkan Pak JK dalam satu acara yang dikutip CNN itu.
Mewajibkan kepada pemerintah daerah yang tidak bisa membayar THR.
Bahwa pemerintah daerah A tidak bisa membayar THR.
Karena uangnya tidak ada.
Itu solusi dari Pak JK.
Mengumumkan terhadap.
Artinya ada kemungkinan daerah yang satu dengan daerah yang lain berbeda kebijakannya.
Dalam 1-2 hari kita lihat nanti.
Apakah ada daerah-daerah yang memang tidak bisa menunaikan pembayaran THR?
Sesuai dengan anjuran dari pemerintah pusat.
Atau juga dengan SE Mendagri itu.
Tapi Pak Wapres menyampaikan.
Kalau ada daerah kabupaten kota provinsi.
tidak punya daerah
Tidak punya dana.
PNS Kabupaten A, Kabupaten B.
Pemerintah, saya sebagai bupati, sebagai gubernur.
Tidak bisa memberikan THR.
Karena memang tidak ada uangnya.
Ini justru akan menjadi tidak baik dong.
Artinya ketika di daerah A dapat THR.
Sementara PNS di daerah yang lain.
Yang Anda sebut otonomi baru misalnya.
Makanya ini juga perlu juga dipikirkan oleh pemerintah.
Khususnya Kemendagri.
Karena dia yang tahu terhadap APBD masing-masing kabupaten.
Dan juga provinsi.
Tadi historisnya Pak Cahyo menyampaikan.
Itu berdasarkan kesepakatan rapat sekda seluruh Indonesia.
Beserta dengan kepala daerah.
Sekda mewakili kepala daerah.
Ketua DPRD seluruh Indonesia.
Bahwa itu sepakat.
Namun yang kita harus tahu.
Akibat dana alokasi yang digelontorkan 401 triliun.
Itu tidak mencukupi.
Terhadap pembayaran gaji THR yang ada komponen.
Tunjangan kinerja, jabatan, dan lain sebagainya.
Jadi belum menjadi solusi bagi daerah yang kekurangan.
Ya, ini PR dari Kemendagri.
Dari 500 sekian kabupaten kota.
Dan 34 pemerintah.
Provinsi mana yang sekiranya yang tidak bisa membayar THR.
Dari sekarang harus juga ada solusi.
Mbak Eva, kalau katakanlah Solo dan Surabaya.
Mungkin bisa dikatakan ini soal gaya komunikasi beda Solo dan Surabaya ya.
Tetapi untuk daerah lain yang dicontohkan Pak Nizar tadi.
Misalnya yang otonom baru yang tidak punya.
anggarannya minus ya pak nizar
Ya, anggaran cukup.
Anggarannya cukup mepet maksudnya begitu.
Dapat DAU tapi habis untuk bayar gaji PNS di setempat.
Sehingga harus berutang berarti.
Kalau misalnya harus memenuhi ya.
Ya, silpanya nggak ada gimana?
Nah, bagaimana itu Mbak Eva?
Ya, gini, kalau secara general kan tentu akan ada semacam.
Apa ya istilahnya, anomali lah di beberapa daerah.
Terutama dengan kualifikasinya tadi ya.
Di daerah yang pengembangan, daerah yang baru.
Nah, saya percaya Kemenkeu mempunyai semacam apa?
Sekoci ya, kebijakan sekoci untuk merespon kekhususan-kekhususan kondisi.
Dari daerah-daerah tersebut.
Tapi sebaiknya kita juga menunggu apa.
Kasus real atau daerah mana yang melaporkan.
Baru kemudian kita tunggu solusi dari Kemenkeu tersebut.
Karena Kemenkeu kan bertanggung jawab memastikan.
Pembayaran itu ada, entah nanti dari utang.
Entah dari subsidi khusus dari pemerintah.
Kita tunggu aja.
Tapi relatif untuk secara general.
Sebetulnya kebijakan ini sangat visible.
Dan mungkin dan kita tunggu kekhususan-kekhususan di beberapa daerah tersebut.
Oke, persoalan dari hal ini jadi menunggu secara kasuistik, Pak, nanti.
Soal daerah yang kemungkinan bisa berpotensi seperti itu.
Ada Kabupaten Bangkalan misalkan.
Saya mendengarkan bahwa PJS kepala daerahnya mengeluhkan.
Dari mana uang THR yang mau dibayar ini.
Tapi ini mungkin kita cek lagi.
Apakah memang dia punya silpa atau tidak.
Ada kabupaten kabupaten terluar atau juga perbatasan.
Yang kita dengar dari media massa.
Nanti gubernur mestinya dipanggil oleh Kemendagri.
Memaparkan kabupaten-kabupaten mana yang memang minus APBD-nya.
Biar tidak menjadi kecemburuan sosial.
Apa yang disampaikan oleh Bu Eva tadi.
Tapi kalau sampai dengan berhutang tadi bagaimana?
Atau ada solusi lain menurut anda?
Kalau berhutang diperbolehkan.
Asal disetujui oleh DPRD setempat.
Nggak jadi masalah, ada aturannya.
Karena sudah diatur dengan Tapi pas nggak itu kebijakan itu menurut Anda?
Untuk THR dia harus berhutang gitu.
Ya karena itu adalah turunan dari PP 19 yang saya sampaikan tadi, Mas.
Dan itu diperbolehkan.
Asal disetujui oleh DPRD setempat.
Yang menjadi masalah.
Bila mana kepala daerah itu tidak

Dia bermaksud baik untuk melaksanakan PP dan SE dari Mendagri.
Tapi dia lalai tidak mendapatkan persetujuan.
Itu juga kasihan kepala daerahnya.
Akan menjadi masalah di kemudian hari.
Tapi saran dari Mbak Eva.
Satu minggu sebelum hari raya.
Karena ini kan ketentuan pasal dalam P4 dari di PP 19 2018 itu.
Harus dibayarkan minggu pertama bulan Juni.
Kita lihat ini besok kan sudah tanggal.
Berarti minggu pertama ini.
Di Dirjen Keuangan.
Bisa melihat mana-mana kabupaten yang sudah menunaikan THR sesuai PP.
Dan mana mana kabupaten yang belum.
Jadi sebenarnya persoalan ini kalau menurut Anda ketika regulasinya diumumkan sejak Januari tidak akan dari awal nggak akan menjadi masalah.
Tidak akan menjadi masalah.
Kenapa? Karena ada spare waktu.
Ada spare waktu.
Sehingga pemerintah daerah dan pemerintah provinsi sudah bisa merumuskan.
Tata aturan regulasinya.
Apakah itu melalui dari silpa atau juga berhutang.
Atau konsultasi dengan Kemendagri.
Artinya dengan konsentrasi dari Kemendagri.
Semua masalah yang sekarang ini sebetulnya baik.
Kemudian tidak baik akan ada lagi ya.
Tidak akan lagi.
Mbak Eva, ini dugaannya kemudian ketika diumumkan sekarang.
Tadi memang ada alasan ya dari Menteri Keuangan.
Ya namanya kebijakan berbau populis dan politis begitu menjelang di tahun politik ini, Mbak.
Jadi regulasinya seolah mendadak.
Akhirnya muncullah persoalan-persoalan seperti ini.
Kebijakannya niatnya populis.
Tetapi akhirnya menemui persoalan karena soal regulasi.
Kita akan membahasnya nanti ya Mbak Eva ya setelah jeda berikut ini.
Prime News akan segera kembali.
Baik, saya kembali ke Mbak Eva ya.
Mbak Eva, tadi ada apa namanya ketika persoalan regulasi ini diumumkan sejak Januari sebenarnya.
Maka tidak akan ada masalah seperti yang terjadi pada saat ini.
Kemudian ini menjadi apa namanya, ada yang menilai begitu bahwa.
Sengaja diumumkan sekarang demi kepentingan populis dan juga politis.
Tapi persoalan regulasinya akhirnya terjadi persoalan persoalan yang seperti yang kita lihat pada beberapa waktu terakhir ini.
Tanggapan Anda seperti apa, Mbak Eva?
Apakah sejauh itu pikirannya?
Apakah sejauh itu dugaannya?
Atau itu hanya masalah teknis sebenarnya?
Sebetulnya masalah teknis saja, Mas Indra.
Karena toh tadi ya, walaupun Bu Risma mencak-mencak.
Dia tahu solusinya. Dan juga tadi reaksi kalem dari Mas Rudi.
Sama, dua-duanya tahu bahwa ini jalan keluarnya seperti ini.
Jadi sebetulnya di dalam regulasi tidak ada masalah karena terbuka peluang.
Dan juga ada SOP yang harus ditempuh untuk kemudian bisa menggunakan potensial resources yang ada di APBD.
Nah, sekarang kalau isunya ini dikatakan bahwa ini populis.
Sebetulnya kalau semua policy di polisi terobosan ya di tahun politik ya selalu tujuannya adalah populis.
Tapi kalau melihat tadi reaksi dua orang yang kelihatannya berbeda tetapi isinya sama.
Ini yang akan saya tempuh.
Berarti kan nggak ada persoalan di level regulasi sebetulnya.
Karena dua-duanya tahu bahwa solusinya adalah seperti itu sebetulnya. Jadi.
Tapi Bu Risma tadi kalau nggak salah.
Ada pernyataan di pernyataannya begitu menyatakan bahwa.
Oh, tidak wajib soal THR ini baru tahun ini aja begitu.
Sebetulnya kan sudah dianggarkan ya di RAPBD di 2018 dan sudah dinyatakan.
Cuman ada komponen baru.
Tadi Mas Nizar juga menceritakan ada 3 komponen baru.
Jadi sebetulnya sudah ada, tapi kemudian ada plus-plusnya.
Jadi THR plus ini dibanding dengan yang lalu.
Nah, plusnya itu tadi.
Ada solusi tadi sebetulnya di situ.
Jadi tinggal anu aja sih.
Sebetulnya kita lihat aja nanti di mana kekhususan-kekhususan.
Case-case yang ternyata harus direspon khusus juga.
Dan saya yakin Kemenq mempunyai strategi skoci tadi.
Setiap policy kan selalu ada skocinya ya.
Supaya bisa.
Penyelamat ya strategi Skoci.
Apa namanya, alternatif begitu ya.
Bagaimana menurut Anda?
Jadi kalau kebijakan yang selalu kemudian melihat apa namanya strategi skoci dan lain sebagainya. Yang saya
Ini saya rilis, Mas, saya cek di beberapa kabupaten yang jelas.
Salah satunya adalah Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan.
Itu pembayaran THR dengan gaji 13 dan 14.
Dia tidak punya anggaran yang cukup.
Ada juga Dia. Sudah mengumumkan diri itu ya?
Dia sudah menyampaikan di CNN malah.
Dia menyampaikan dia kebingungan untuk melaksanakan PP 19.
Yang diumumkan pada Mei itu.
Karena tidak ada anggaran yang cukup.
Karena sebetulnya kebijakan skoci yang disampaikan Mbak Eva.
Dapat dipahami itu karena kita sudah desentralisasi.
Pemerintah pusat sudah memberikan dana bagi hasil.
Dana alokasi umum dan juga dana-dana lain.
Kepada pemerintah kabupaten dan pemerintah provinsi.
Tapi mereka terkejut karena sekali lagi.
Tunjangan kinerja, tunjangan jabatan, dan tunjangan keluarga.
Itu lebih besar dari tunjangan THR gaji.
Jadi misalkan gaji pokoknya 1,7.
Dia akan mendapatkan tunjangan yang lebih besar.
Sehingga dau yang diberikan oleh pemerintah pusat.
Dan di situ pemerintah pusat memohon agar kepada pemerintah kabupaten.
Dan pemerintah provinsi melengkapi tunjangan, komponen tunjangan.
Akibat ada PP itu.
Kalau memang daerahnya itu siap anggarannya nggak jadi masalah.
Yang menjadi masalah kalau anggarannya tidak siap.
Seperti saya contohkan ini adalah Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan.
Yang sudah menyampaikan tidak sanggup membayar THR.
Dan juga gaji 13 dan 14.
Katakanlah misalnya daerah satu daerah.
Daerah nanti tidak apa namanya?
Kemudian memang tidak bisa mendapat persetujuan dari DPRD.
Tapi tidak ada dananya untuk.
Ini harus kalau kabupaten kota itu gubernur harus bertindak.
Agar bisa menyelamatkan pembayaran gaji THR dan THR kinerja dan juga THR gaji.
Kemudian kalau ada masalah di gubernur.
Maka Kemendagri.
Makanya ini kita butuh list mana daerah 538 kabupaten kota.
Yang bisa membayar THR dan THR atau tidak, gaji 13 dan 14.
Dan mana juga provinsi-provinsi dari 34 provinsi yang bisa membayar THR gaji 13 dan gaji 14.
Sekali lagi saran dan usul saya dari Partai Gerindra.
Lebih baik regulasinya itu diterbitkan dari awal.
Tapi ini kan sudah terlanjur di sini nih.
Itu kan jadi catatan tersendiri.
Memang sudah terlanjur sekarang harus segera turun.
Tidak boleh buang badan.
Misalkan Kementerian Keuangan tidak mau untuk membayar.
Dan membantu pemerintah kabupaten atau provinsi yang kesulitan keuangan.
Misalkan. Atau Kemendagri juga tidak mau tahu.
Yang penting itu wajib diberikan THR untuk melaksanakan PP.
Tidak seperti itu.
Baik, ini kan sempat juga menjadi apa namanya kekhawatiran atau yang pernah disampaikan juga oleh Ketua MPR ya.
Yang sempat mengatakan seperti itu.
Apakah mungkin sudah siap materi atau pernyataan dari Ketua MPR?
Yang sempat memperingatkan kepada Kementerian Keuangan.
Ini akan bisa menjadi blunder begitu bagi pemerintahan.
Kita simak berikut ini.
Saya khawatirkan, saya ingatkan lagi soal gaji ke-13.
Jangan sampai Menteri Keuangan blunder lagi.
Karena yang mengumumkan presiden.
Itu kan semua orang dapat.
Bukan dapatkan THR yang ke-13 itu harusnya gaji pokok.
Dia akan dapat sesuai dengan pendapatnya termasuk tukin, tunjangan kinerja.
Jadi kalau dia gajinya pokoknya sejuta,
Tambah plus plus plus tunjang-tunjang nanu.
Ada tunjangan kinerja dan lain dapat 5 juta.
Dulu enggak, cuma gaji pokok saja.
Nah, sekarang saya tanya uangnya dari mana?
Banyak yang tanya sama saya para bupati.
Bupati suruh bayar sendiri, dari mana uangnya?
Nah, ini jangan sampai blunder.
Kalau ini terjadi bahaya sekali Bapak Presidennya.
Kalau untuk DPR gitu, Pak ya? Gitu. Ya. DPR juga menolak berarti. Kalau untuk Bukan nolak.
Uangnya dari mana?
Uangnya dari mana?
Nah, pertanyaan itulah kemudian yang juga langsung dijawab oleh.
Menteri Keuangan Sri Mulyani berikut ini.
Penetapan mengenai THR dan undang gaji ke-13 itu bukan sesuatu yang ditetapkan tiba-tiba oleh kami.
Meskipun pengumumannya dilakukan pas menjelang Lebaran.
Karena memang kami menghindari efek inflasi karena terlalu early atau terlalu awal diumumkan.
Penganggarannya itu sudah dilakukan semenjak nota keuangan disampaikan oleh pemerintah tahun lalu.
Dan itu dibahas oleh pemerintah bersama dewan.
Artinya alokasi anggaran untuk THR dan gaji ke-13 itu ada di dalam Undang-Undang APBN 2019.
Termasuk untuk daerah adalah dalam perhitungan dana alokasi umum.
Transfer yang diberikan oleh pemerintah kepada daerah.
Formulasinya itu sudah memasukkan perhitungan THR dan gaji ke-13.
Sebelum saya ke penutup ke Mbak Eva ya, singkat saja, itu sudah dibahas di DPR tahun lalu malah sebenarnya.
Ya benar dibahas, yang dibahas itu adalah THR gaji pokok.
Saya ulangi lagi, saya tegaskan, saya ingatkan kepada Kementerian Keuangan, itu ada THR gaji pokok.
Memang THR tunjangan kinerja kan baru-baru ini.
Yang jadi masalah karena di situ ada kewajiban bagi kepala daerah memberikan THR.
THR tunjangan kinerja, tunjangan jabatan, dan tunjangan-tunjangan lainnya yang nggak ada.
Mereka memang transfer transfer daerah kepada pemerintah kabupaten kota, benar itu adalah gaji.
yang poko yang tunjangan tidak ada

Jangan tidak ada.
Oke, Mbak Eva sebagai penutup untuk meyakinkan kepada masyarakat bahwa ini bukanlah lagi-lagi langkah sekedar ingin.
Populis dari pemerintah, tetapi kemudian mengabaikan seluruh regulasi dan membebani kepala daerah yang ada di bawahnya.
Sehingga kesulitan untuk mewujudkan kebijakan yang dimaksud oleh pemerintah tersebut.
Ya, saya percaya bahwa pemerintah pusat sudah mengkalkulasi semua kebijakan.
Walaupun tadi sudah dikatakan kita sengaja membuat pengumuman untuk menghindari inflasi.
Tetapi tentu Pak Jokowi di.
Diyakinkan oleh Bu Menteri Keuangan bahwa visibility untuk mengkompensasi tunjangan-tunjangan yang baru menjadi komponen ini.
Juga mungkin, nggak mungkinlah Menteri Keuangan akan menjebak dan juga mendorong pemerintah pusat untuk blunder.
Jadi kita tunggu saja kekhawatiran teman-teman dari Gerindra bahwa ini adalah tidak mungkin dipenuhi.
Dan saya yakin Bu Menteri akan pasti punya.

Mungkin pemerintahan daerah tidak secukup punya informasi dan punya ide bahwa ini terobosannya.
Ini sekocinya dan seterusnya.
Jadi kita tunggu aja mana yang belum dan solusi yang dipakai oleh Menteri Keuangan untuk menyelesaikan permasalahan ketidakmampuan APBD tersebut.
Mbak Eva, tadi kan Anda menyebut bahwa tidak mungkin Menteri Keuangan menganalisis asal-asalan dan membuat blunder.
Dan membebani presiden.
Tapi bagaimana kalau misalnya sebaliknya kemudian tekanan ini diberikan kepada Menteri Keuangan untuk menjawab keinginan kebijakan yang sangat populis ini.
Tapi Menteri Keuangannya sendiri juga mungkin akan kebingungan dengan hal atau sumber dana atau anggaran yang akan diambilnya.
Ya, Bu Menteri kan tugasnya membantu presiden ya. Dan membantu presiden itu termasuk juga mengamankan presiden.
dan kalau ada tekanan kalau kemudian

Untuk mengiyakan itu ongkos politiknya tinggi, tentu Bu Sri Mulyani juga akan menolak.
Bu Mulyani aja berani kok ngomong.
Enggak saya kasih untuk yang ini Pak Presiden, dibintangi dan seterusnya.
Itu sudah pernah dilakukan ya Bu Sri Mulyani?
Tidak melihat bahwa Bu Sri akan mempertaruhkan reputasinya sebagai Menteri Keuangan terbaik untuk membuat ceroboh di
baik kita tunggu saja nanti akan apakah akan ada daerah daerah yang mengumumkan hal tersebut
sehingga nanti akan bisa dicari
Tunggu saja nanti apakah akan ada daerah-daerah yang mengumumkan hal tersebut sehingga nanti akan bisa dicari.
Solusinya seperti yang dikatakan Mbak Eva bahwa itu adalah kebijakan skoci ya, solusi skoci begitu ya untuk persoalan ini.
Terima kasih Mbak Eva atas waktunya malam hari ini. Terima kasih Pak Nizar Zahro atas waktunya untuk mengulas hal ini pada malam hari ini.
Terima kasih, selamat malam. Dan Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut.